Apaan lu?
Celana gue yang kotor.
Ganti aja ya sama.
Pur, kata bapak saya.
Gak baik menghembuskan napas seperti itu.
Ternyata bener kata Ojak, kata Babe.
Ngimpi ular itu artinya sial.
Gue suruh nganterin enyak ke parkiran.
Aninya gak mau gue ajak nikah.
Sial apanya, Pur?
Itu mah udah kebiasaan kamu.

Kamu tega sama gue.
Aku juga bawain sesuatu buat kamu.
Terima kasih, Ani.
Mau ke mana lu, Tis?
Mau ke rumahnya Neng Rika.
Mau ke rumah Ani dong.
Gak takut dipatok ular lagi?
Itu kan cuma mimpi.
Siapa tahu sekarang jadi kenyataan.
Oh, ini Jakarta, Mister.
TV-nya bagus.
Bisa dibawa jalan-jalan.
Ah, Mister bisa aja.
Masa ayah dibilang orang Inggris?
Thank you juga, Mister.
Aduh, ayo tadi ketemu bule, ganteng banget dah.
Ya udah, kalau mau ngojek berangkat.
Sekarang kagak jadi.
Celana gue yang kotor.
Biar kayak ibu kota Itali.
Eh, ada Kakak Tisna.
Tah, gitu atuh.
Berangkat sekarang, Neng Rika.
Bener apa lu kata?
Ah, di tukang mie.
Mana ada TV-TV segini dijual di tukang mie.
mana ada tipi tipis begini dijual di tukang mie
Jalan Jaksa. Ngomong dari tadi. Gini ya.
Nih, lo lurus aja ya.
Ntar kalau udah lurus, lo belok left dah.
Ntar lo ketemu pangkalan ojek ya.
Lu minta diantar aja dah sama motor ojek.
Bagusnya jangan ikutin, ojek aja.